Proses hukum terhadap laporan korban dugaan kekerasan seksual di kampus Unri masih berlangsung.
Begitu pula dengan kementerian terkait yang menerbitkan peraturan soal pencegahan kekerasan seksual di lingkungan kampus.
Dan untuk membahasnya kami sudah terhubung lewat Zoom dengan PLT Direktur Jenderal Pendidikan Tinggi, Riset dan Teknologi Profesor Nizam dan Ketua Komnas Perempuan Andi Yentriani.
Halo, selamat malam Ibu Andi dan Prof Nizam.
Iya, selamat malam. Terima kasih.
Terima kasih. Saya mau ke Profesor Nizam dulu. Prof, hingga saat ini kasusnya sudah dilaporkan ke Polres.
Kemudian bagaimana dengan status kepegawaian dosen FISIP UNRI yang diduga melakukan kekerasan seksual?
Ya, jadi begitu saya menerima kabar itu, saya langsung kontak Pak Rektor Unri.
Dan beliau langsung membentuk satgas ya, ini yang sangat penting ya, dan independen untuk bisa segera menangani kasus ini.
Korban semacam ini kan selama ini terjadi dan susah untuk kita atasi, sehingga perlunya Permendikbud nomor 30 2021 ini sangat penting.
Karena kalau tidak kita berikan perlindungan dan kejelasan di dalam mencegah dan mengatasi pelecehan seksual ini.

Selalu berada pada posisi yang sangat lemah dan sangat sulit.
Mereka melapor ke siapa juga bingung, takut. Dan kalaupun melapor, itu mereka justru jadi korban dua kali.
Korban kadang-kadang bingung, nah, teman-temannya kemudian di media sosial dan sebagainya, hebohlah semuanya.
Dan kadang-kadang malah justru berbalik, di pelapor nanti malah diadukan untuk apa namanya pelanggaran undang-undang ITE dan sebagainya.
Ini memang sangat perlu untuk kita lakukan pencegahan dan perlu.
Ada peraturan yang tegas tentang bagaimana mengatasinya.
Prof Nizam, saya penasaran atau tertarik dengan tim yang kemudian mengumpulkan fakta yang dibentuk oleh Universitas Riau.
Sejauh ini bagaimana kementerian melihat orang orang yang ada di dalam kelompok atau komisi tersebut?
Ini disebutkan bahwa akan independen.
Seperti apa gambarannya kepada masyarakat yang juga memantau kasus ini?
Ya, di dalam Permendikbud 30 2021 itu kita tekankan bahwa tim ini, yang pertama korban itu harus dilindungi.
Jadi keberpihakan pada korban, pada penyintas, karena itu selalu pada posisi yang lemah.
Sehingga perlindungan bagi korban maupun pelapor ini sangat penting.
Pemulihan korban juga sangat penting. Pendampingan korban dengan psikolog yang tepat juga sangat penting.
Jangan sampai ini kemudian menjadi trauma.
Kemudian pada tim tadi ini juga kita.
Berpesan bahwa tim ini harus tidak, artinya persepsinya harus benar ya.
Tadi perspektif dari kacamata korban itu sangat penting.
Kemudian juga di dalam permen ini kalau nanti tim ini tidak independen.
Atau tidak ada solusi atau tidak ada kejelasan keberpihakan.
Tadi itu bisa diangkat ke tingkat kementerian.
Itu yang sangat penting dari permen ini.
Jadi ada perlindungan atau kepastian perlindungan bagi korban.
Baik, laporan ke kepolisian sudah.
Kemudian juga ada tim pencari fakta di dalam kampus sudah.
Ini termasuk juga LBH yang kemudian membawa korban melapor ke Komnas Perempuan.
Saya akan ke Ibu Andi.
Ibu Andi, sejauh ini apakah Komnas Perempuan sudah menerima laporan dari dugaan kekerasan seksual ini?
Betul, kami sudah menerima pengaduan dari pihak.
Pendamping korban dan juga kuasa hukum tadi siang ya.
Jadi kami masih menelusuri informasi-informasi lanjutan.
Seperti yang disampaikan oleh Prof. Nizam barusan.
Kami juga menyambut baik langkah dari pihak Universitas Riau.
Untuk membangun tim yang bersifat independen untuk pencarian faktanya ini.
Dan kami sedang mencoba memperoleh informasi lebih lanjut tentang komposisinya.
Karena memang soal komposisi ini.
Jadi sangat penting ya seperti yang disampaikan oleh Prof. Nizam.
Dia harus bisa mencerminkan juga unsur-unsur yang memampukan tim bekerja secara independen.
Tetapi juga memiliki perspektif yang kuat dalam menangani kasus-kasus kekerasan seksual.
Ini menjadi sangat penting karena kita tahu dalam konteks kekerasan seksual.
Seringkali justru perempuan, khususnya ya korban kekerasan seksual menjadi pihak yang dilemahkan.
Dan bahkan disalahkan.
Kami juga mendapatkan pengaduan bahwa seperti tadi di dalam kilasan berita,
Ada keinginan untuk melakukan penuntutan balik.
Karenanya tentunya kita perlu mengingatkan bahwa sesuai dengan Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban.
Selama proses laporan ini masih berjalan.
Di mana kita mendorong pihak kepolisian juga untuk mengusutnya secara tuntas.
Maka korban dan saksi tidak dapat dilaporkan ya dan tidak dapat diproses secara hukum.
Ini juga tadi pelaku yang diduga melakukan kekerasan seksual ini.
Bahkan mengeluarkan statement akan menuntut balik karena korban melakukan atau mengeluarkan tuduhan.
Saya ke Prof Nizam. Prof, ini kalau misal Pak dosen yang diduga melakukan kekerasan seksual.
Kemudian mengeluarkan statement bahwa akan melaporkan balik.
Sebenarnya bagaimana, Prof, perlindungan terhadap mahasiswi yang saat ini sedang atau.
Berkasus ya begitu ya, atau melakukan laporan-laporan baik ke polisi maupun ke Komnas Perempuan.
Bagaimana dosen dosen lain kemudian bisa menjamin ketenangan psikologis dari korban di lingkungan kampus, Prof?
Ya, tadi sudah disampaikan oleh Bu Andi dengan sangat baik ya.
Jadi dalam undang-undang perlindungan saksi ini sangat jelas.
Laporan saksi itu tidak bisa diadukan ke kepolisian.
Selama kasusnya berproses.
Sekali lagi ini.
Menunjukkan betapa pentingnya ya kita punya peraturan.
Untuk mengatasi hal ini.
Karena ini puncak gunung es saja ya.
Banyak korban yang tidak berani melapor.
Karena tadi tidak ada perlindungan, tidak ada keberpihakan.
Dan tidak ada mekanisme untuk menangani hal tersebut.
Ya mungkin gitu.
Jadi intinya kementerian juga akan memberikan jaminan ya kepada korban.
Karena di sini kita juga pernah mendengar cerita dari korban.
Bahwa respon dari lingkungan kampus.

Mengesampingkan tindakan atau kasus yang sedang diderita oleh korban?
Betul, Mbak Dea.
Jadi itulah sekali lagi saya menggarisbawahi.
Pentingnya untuk kita punya regulasi dan kepastian.
Ke mana harus melapor, bagaimana perlindungannya.
Dan memastikan bahwa mereka akan terlindungi.
Untuk menghentikan berbagai bentuk kekerasan di kampus.
Terutama kekerasan seksual dan korban.
Kekerasan seksual itu tidak hanya perempuan juga.
Ada laki-laki yang menjadi korban kekerasan seksual.
Ini juga artinya semua ya.
Kekerasan kekerasan seksual ini harus.
Tidak terjadi di lingkungan kampus kita.
Kampus yang aman.
Untuk bisa kita hadirkan.
Seluruh masyarakatnya merasa terlindungi.
Merasa nyaman dalam beraktivitas.
Dalam mengembangkan potensi dan bakatnya.
Jadi jangan sampai.
Kampus itu menjadi tempat yang
Kasus kekerasan seksual yang diduga ada di
Universitas Riau ini bukan kasus yang pertama.
Saya akan tanya.
Ke Komnas Perempuan.
Bu Andi, ini sudah kasus keberapa?
Kekerasan seksual yang terjadi di lingkungan kampus?
Yang komisi catat?
Kalau sejak Permendikbud dikeluarkan.
Ini adalah kasus yang ketiga ya.
Yang dilaporkan kepada Komnas Perempuan.
Jadi untuk dua kasus lainnya.
Kami juga masih berkoordinasi dengan pihak.
Universitas tempat tentunya.
Sebelumnya juga ada lebih 20-an kasus.
Yang sudah masuk ke Komnas Perempuan.
Sebetulnya juga mencatat misalnya.
Ada upaya-upaya baik ya.
Misalnya di universitas.
Di Palangkaraya waktu lalu ketika.
Universitas betul-betul memberikan.
Dukungan agar bisa.
Pengusutan secara tuntas.
Bahkan juga ada permohonan maaf.
Dari pihak rektorat gitu.
Praktik baik kita juga punya.
Kita juga pernah mengalami kasus di mana.
Tadi pembungkaman dan bahkan justru.
Pelemahan korban terjadi.
Di pihak Kemendikbud juga sangat.
Punya konsentrasi tentang itu ya.
Saya mengetahui dari informasi juga.
Ya, Kemendikbud akan.
Menurunkan pengawasan dan memang sangat berharap.
Bahwa nanti di aspek pengawasan soal.
Objektivitas, independensi, dan juga.
Implementasi dari hak korban ini.
Betul-betul dapat terlaksana.
Ini juga menyikapi dari kasus kekerasan seksual.
Yang tidak hanya terjadi satu kali ini saja.
Namun di beberapa waktu yang ke belakang.
Ini akhirnya kementerian telah mengeluarkan.
Permendikbud. Saya juga sudah.
Baca beberapa poin.
Apa yang sebenarnya menjadi pertimbangan?
Ketika Permendikbud ini disusun?
Tentunya banyak yang mendukung.
Tapi ada juga sebagian kelompok masyarakat, Prof Nizam.
Yang kemudian mengkritisi.
Isi dari Permendikbud ini?
Jadi Permendikbud ini.
Dikeluarkan karena tadi.
Kekerasan seksual di lingkungan perguruan tinggi ini.
Sudah pada level yang.
Kita harus menyelamatkan.
Artinya harus melindungi dan mewujudkan.
Kampus-kampus itu menjadi tempat yang
Betul-betul aman bagi.
Bagi mahasiswa, bagi karyawan untuk beraktivitas.
Selama ini karena tidak adanya peraturan itu.
Menyebabkan tadi pertama.
Korban takut lapor.
Kedua, kepada siapa melapor itu tidak tahu.
Tidak ada tindak lanjut.
Dari laporan tidak ada.
Kemudian penanganan pemulihan.
Korban tidak ada. Nah, itu semua mekanisme.
Itulah yang kemudian kita atur di dalam.
2021 ini. Terutama pertama untuk mencegah.
Itu mulai dari edukasi.
Kadang-kadang juga banyak masyarakat.
Yang tidak sadar.
Bahwa dengan kata-kata.
Itu bisa melecehkan.
Kemudian dianggap biasa-biasa saja.
Misalnya sekarang dengan media sosial.
Dengan media digital.
Itu juga bisa seseorang itu.
Sampai trauma karena.
Karena dilecehkan melalui.
Media sosial atau.
Yang seksual. Hal semacam itu.
Ini perlu edukasi.
Di lingkungan perguruan tinggi. Sehingga
Setiap warga perusahaan itu tahu.
Mana yang boleh, mana yang tidak.
Dan yang sangat penting tadi, tempat melapor.
Kepada siapa melaporkan, memastikan.
Ketika melapor itu terlindungi.
Karena kalau itu tidak ada, tidak akan ada yang berani melapor.
Karena pelapor justru.
Nanti malah menjadi korban dua kali.
Laporannya tidak dipercaya.
Kemudian juga malah dituntut.
Balik dan sebagainya. Itu sangat-sangat.
Ristek 30 2021 ini lahir untuk
Mengatasi itu semua.
Kalaupun saat ini ada beberapa kalangan.
Mungkin kurang memahami ya. Bahwa
Konteks dari Permendikbud ini adalah untuk betul.
Mencegah dan mengatasi.
Kekerasan seksual yang terjadi di
Perguruan tinggi. Kalau tentang misalnya tentang
Moralitas, akhlak mulia.
Itu sudah menjadi.
Tujuan utama dari pendidikan tinggi.
Nomor satu pendidikan kita secara keseluruhan.
Nomor satu ya membentuk akhlak mulia.
Dan bertakwa kepada Tuhan.
Esa itu sudah diatur mulai dari Undang-Undang Dasar.
Undang-Undang Pendidikan Nasional.
Undang-Undang Pendidikan Tinggi.
Peraturan pemerintah dalam penyelenggaraan pendidikan tinggi.
Peraturan Menteri tentang Standar Nasional ini.
Banyak sekali regulasi peraturan yang memastikan bahwa.
Pembentukan akhlak mulia itu menjadi tujuan nomor satu.
Dari pendidikan tinggi kita.
Ya, khusus tentang kekerasan seksual ini perlu ada pasal-pasal yang.
Jadi mohon jangan kemudian di twist ya.
Diputar balik atau dirancukan.
Setelah beberapa kali kita tahu.
Ini ada kasus dugaan kekerasan seksual.
Bahkan beberapa sudah terbukti.
Ada kasus kekerasan seksual.
Di dalam kampus.
Komnas Perempuan bagaimana?
Ibu Andi melihat penerbitan permen ini?
Apakah ini terlambat?
Atau bagaimana Anda melihat?
Pada saat ini.
Seperti yang disampaikan oleh Prof. Nizam ya.
Langkah yang lebih nyata.
Dan lebih tegas.
Dalam upaya untuk memastikan.
Penanganan dan juga pencegahan.
Sebetulnya kebijakan yang hampir serupa.
Itu sudah dikeluarkan.
di tahun dua ribu sembilan belas
Di lingkungan Kementerian Keagamaan ya.
Yang mengatur tentang.
Upaya untuk pencegahan.
Dan penanganan kasus kekerasan seksual.
Di lingkungan perguruan tinggi.
Nah, Komnas Perempuan.
Sebetulnya bekerja sama dengan.
Kemenag berusaha untuk memastikan.
Kebijakan ini, tapi.
Adanya peraturannya di tingkatan.
Dirjen dan kita.
Berusaha untuk mendorong lebih banyak.
Lagi lembaga-lembaga pendidikan.
Tinggi di bawah.
Naungan Kementerian Agama.
Bukan saja di keislaman tapi juga agama.
Yang lain mengadopsi.
Kebijakan ini dan terus menerus.
Memperbaikinya. Nah, jadi.
Permendikbud ini sebetulnya merupakan.
Sebuah terobosan yang sangat penting.
Dan seperti tadi disampaikan.
Oleh Prof Nizam memang ada.
Perbedaan yang perlu kita pastikan ya.
Karena pengaturan tentang.
Kekerasan seksual ini.
Berbeda dengan pengaturan tentang.
Persis bahwa ini.
Sebuah isu yang tidak semuanya bisa.
Memahami, karena itu dalam.
Sosialisasi menjadi sangat.
Penting. Dan kami.
Kemendikbud juga sudah mengupayakan ya.
Prof Nizam ya untuk.
Program-program sosialisasi ini bukan.
Saja ke lingkungan universitas.
Terutama para pimpinan.
Universitas, tetapi juga kepada publik.
Yang ramai gitu ya.
Supaya lebih banyak pihak bisa memahami.
Mengapa Permendikbud ini.
Bukan saja penting, tapi genting.
Untuk kita sokong bersama.
Pencegahan kekerasan seksual di
Kampus ini penting, bahkan genting ini.
Diungkapkan oleh Komnas Perempuan.
Saya mau terakhir ini closing statement dari
Di luar sana masih ada yang
Ragu untuk melaporkan.
Tentang dugaan kekerasan seksual.
Yang mungkin dialami di kampus.
Anda boleh berikan statement Anda.
Mungkin bagi pria maupun wanita.
Mahasiswi maupun mahasiswa yang
Di luar sana yang masih takut.
Anda boleh sampaikan.
Baik, terima kasih Mbak Dea.
Jadi pertama, jangan takut lapor.
Anda pasti akan dilindungi karena.
Sudah ada peraturan menterinya.
Dipimpin oleh perguruan tinggi, rektor bertanggung jawab.
Atas perlindungan tersebut. Dan.
Kalau di perguruan tinggi pun.
Kementerian akan penuh.
Mendukung dan melindungi.
Anda sekalian. Jadi.
Lapor, jangan khawatir.
Karena akan ada perlindungan.
Lindungi dan akan.
Lapor, lindungi, dan.
Tindak lanjut yang nanti akan memberikan efek jera.
Dan betul-betul menjadikan.
Kampus kita sebagai kampus yang
Aman untuk setiap warganya.
Baik, jangan takut.
Untuk melapor. Terima kasih para narasumber.
Yang sudah bergabung bersama kami.
Pada malam hari ini. Terima kasih Profesor Nizam.
Dan juga Ketua Komnas Perempuan.
Ibu Andi Yentriani.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.